Insentif masih dihitung terus oleh Kementerian Keuangan.
Yang untuk motornya.
Tapi tentu saja yang didahulukan.
Akan yang motor terlebih dahulu.
Tadi yang mobil-mobil listrik.
Ngantrinya ada yang setahun.
Kami juga membangun stasiun pengisian kendaraan listrik umum.
Sudah ada 500 sekian yang sudah terbangun.
Nah, ini terus kita.
Bangun ekosistem untuk charging stationnya.